Komandan Tugas Bersama Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY.
Bertemu Menko Polhukam Wiranto Jumat siang.
Pertemuan ini membahas soal pemilu.
Hingga polarisasi perbedaan politik hingga sistem multi partai.
Sementara itu, Wiranto mengakui pertemuan dengan AHY tidak terkait dengan dukungan politik.
Usai melakukan pertemuan singkat secara tertutup dengan Wiranto selama hampir setengah jam.
Ahy menjelaskan semua pihak tidak ingin jika pemilu berujung pada rusaknya persatuan.
Karena perbedaan pilihan.
AHY juga membahas soal sistem kepartaian yang menurutnya perlu ditinjau kembali.
Akan munculkan ruang sempit bagi rakyat untuk mempunyai alternatif pilihan.
Ahy juga mengaku kedatangannya bertemu Wiranto tidak membawa pesan khusus.
Dari Ketua Umum Partai Demokrat SBY. Saya juga.
Sementara Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Wiranto.
Mengatakan pertemuannya dengan Komandan Tugas Bersama atau Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Merupakan pertemuan biasa.
Wiranto menyebut pertemuannya dengan Agus Harimurti tidak terkait dengan dukungan politik.
Wiranto mengatakan, ia dan AHY membahas banyak hal.
Seperti kondisi politik nasional serta membangun kebersamaan untuk menghadapi pemilu yang aman dan damai.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono memberikan mandat kepada AHY.
dalam menghadapi pemilu dua ribu sembilan belas
Salah satu tugas AHY untuk memenangkan Partai Demokrat di parlemen.
Teddy Zuhari, Windri, Jakarta.